Setiap malam Jumat Kliwon, aku pasti sendirian.
Ngapain aja sih dia di kamar khususnya itu? Kang Mas Hendarto, malam ini saatnya ku

Terus kayak klakson.

Ini tempat pasti banyak nyimpan barang-barang berharga.
Kagak deh bang, kagak, kagak.
Itu pan barang-barang buat orang-orang pada susah.
Emang siapa yang mau kualat?
Maksud gue tuh pengen nyumbang.
Biar babi-babi begini.
Kita masih ada perasaan kemanusiaan.
Ya biar barang dikit boleh lah.
Gue pengen nyumbang bener-bener rela.
Alias kagak pakai tumbal-tumbalan segala.
Ya barang 100.000 rupiah deh.
Iya, 100.000 rupiah.
Bener, cukup dong, pas ya.
100.000 rupiah.
Bang, aduh, udah aja.
Puluh.
Ribu rupiah.
Udah turun buruan.
Nah, gini, Pak.
Aye sama bini aye pengen nyumbang.
Ribu rupiah.
Oh, dengan senang hati.
Boleh, boleh, Pak.
Silakan dengan adik-adik remaja kita ini.
Gua mau duduk.
Kayak motor tua.
Ayah sama bini ayah pengen nyumbang 100.000 rupiah.
Nah, tapi jangan lupa.
Sumbangan uangnya udah terkumpul berapa ya?
Sumbangan semuanya terkumpul 610 juta 1.000 rupiah, Pak.
Buju Buneng. Banyak juga ya.
Gak etis itu namanya, Pak.
Soalnya di sini saya tidak boleh memberitahukan namanya.
Peraturan dari mana?
Jangankan cuma nyebutin nama.
Nah, lo lihat aja tuh.
Artis-artis aja kalau nyumbang.
Adi sorot tuh tampangnya ke mana-mana. Nah.
Apalagi cuma nyebutin nama.
Kita-kita ini pengen nyumbang dua kali lebih besar daripada yang dia sumbang itu.
Dari Bapak Hendarto 200 juta rupiah, Pak.
Nanti gue balik lagi dah.
Gua kasih dua kali lipat ya.
Sekarang catat aja deh keluarga Parman.
Ini dia rumahnya.
Kita satronin maksudnya.
Sampai kelesek begini.
Rumah siapa, Bang?
Yang nyumbang 200 juta itu bakal bencana di Aceh sama Sumatera Utara.
Nah, gitu, Tin.
Aku
Bukan, bukan, bukan. Itu tuh. Cebol. Pelan-pelan. Ye.
Udah, yang penting kita satronin ntar malam.
Iya, tapi jangan-jangan duitnya kecil-kecil lagi.
Kagak, mana ada duit kecil gede.
Iya. Mit. Ya.
nanti nanti aku lagi liat
Mas ini kerja apa sih?
Mas tidak pernah terbuka sama aku.
Aku berhak tahu dong apa yang Mas kerjakan.
Sebelum kita menikah, kita telah bikin perjanjian.
Kamu tidak perlu tahu soal pekerjaanku.
Sebagaimana aku tidak perlu tahu latar belakang kehidupanmu.
Ingat janji itu.
Yang penting kebutuhanmu setiap bulannya tercukupi.